Kepolisian Polres Sampang akhirnya menetapkan siswa pelaku pemukulan guru SMA di Kabupaten Sampang sebagai tersangka.
Penetapan tersangka dinyatakan setelah petugas melakukan penyidikan hingga Jumat malam.
Kapolres Sampang AKBP Budi Wardiman mengatakan tersangka saat ini masih ditahan di Mapolres Sampang.
Kondisi tersangka dalam keadaan normal dan bisa menjawab setiap pertanyaan penyidik dengan lancar.
Karena tersangka masih tergolong di bawah umur, tim penyidik Polres Sampang menerapkan Undang-Undang Perlindungan Anak.
Tersangka masih memerlukan pendampingan tim PP2A, psikolog, dan juga orang tua. Saudara yang diduga pelaku inisial H Z ini masih kelahiran 2001 tanggal 13 Maret, masih di bawah 17 tahun, jadi masih di kategori.
Masih anak-anak. Sementara untuk penanganan sedang kami lakukan pemeriksaan sampai malam ini.
Setelah dilakukan pemeriksaan terhadap saksi ada 9, kemudian adanya bukti lain, alat petunjuk, termasuk pesum.
Dan keterangan dari tersangka, kami nyatakan bahwa pelaku, kami nyatakan kita statusnya menjadi tersangka malam ini.
Sebelumnya seorang guru di SMA Negeri
Tojun Sampang, Madura, Jawa Timur tewas diduga akibat dipukul oleh muridnya.
Kepolisian Resor Sampang berjanji akan mengusut tuntas kasus pemukulan murid terhadap guru tersebut.
Usai melakukan olah TKP, Kapolres Sampang AKBP Budi Wardiman bersama Dandim 0828 Letkol Indra Maboy.
Mendatangi rumah korban di Dusun Peliang, Desa Tanggumong, Kecamatan Kota Sampang.
Kapolres Sampang berjanji akan segera memproses hukum pelaku.
Namun pihak kepolisian masih belum bisa menjelaskan sanksi hukum bagi pelaku murid.
Pelaku sudah kami amankan di Polres. Tentunya akan kami periksa, ambil keterangannya, akan kita cocokkan dengan olah TKP yang tadi sudah dilakukan.
Nanti akan kami kabari lagi.
Istri korban menyebut.
Kan korban sempat berusaha menutupi kejadian tersebut. Mas Budi. Terakhir kapan? Terakhir.
Guru tersebut, Ahmad Budi Cahyono, mengajar seni rupa di SMAN 1 Tojun.
Ia tewas setelah sempat dilarikan ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Akibat pecah pembuluh darah di bagian belakang kepala.
Guru tersebut tewas diduga akibat dipukul siswanya.
Yang tidak terima ditegur saat mengikuti pelajaran seni rupa pada Kamis.
1 Februari. Pihak keluarga menyerahkan kasus ini kepada pihak kepolisian.
Kamaludin Harun, Sampang.